Pilkada serentak tahun depan sudah memunculkan sejumlah nama yang diusung atau menyatakan siap maju sebagai kepala daerah.
Salah satunya adalah Panglima Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat Pangkostrad Letnan Jenderal TNI Edy Rahmayadi yang mulai membidik dunia politik.
Letjen Edi yang saat ini juga menjadi Ketua PSSI menyatakan dirinya siap maju dalam pemilihan Gubernur Sumatera Utara 2018.
Berikut petikan wawancara produser lapangan Heranov Al-Bashir bersama Letjen TNI Edy Rahmayadi.
Pernah jadi Pangdam Bukit Barisan, kemudian Ketua Umum PSSI, dan akan mencalonkan diri sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Sudah mantap Pak dengan pencalonan ini Pak?
Insya Allah saya akan ikut meramaikan pesta demokrasi, khususnya Pilkada serentak di bulan Juni
Hanura sudah, PDIP sudah, Gerindra, PKS bagaimana Pak restunya?
Gerindra, PKS juga dalam proses pendekatan, insya Allah dalam waktu dekat ada jawaban.
Artinya nih Bapak mantap dengan pesaing-pesaing nanti yang akan berlaga, termasuk ini petahana nih cukup kuat ya Pak.
Nanti kita namanya saja bertanding. Kita harapkan ini pertanding yang sportif demi membangun Sumatera Utara.
Apa saja yang akan dibenahi, Pak, di Sumatera Utara? Yang pertama
Adalah keamanan. Keamanan ini mutlak.
Banyak di situ suatu organisasi-organisasi yang dikatakan itu OKP.
Oknum-oknum OKP yang memanfaatkan organisasi.
Yang pada akhirnya tidak terbina.
Dengan baik, yang itu sebenarnya adalah pekerjaan dan wewenangnya pemerintah.
Karena ada organisasi tersebut di dalam pemerintah.
Nah, ini yang perlu kita luruskan dulu, apa itu OKP dan apa yang harus dikerjakan.
Dan itu yang jelas membuat resah, yang itu yang harus kita selesaikan.
Tidak khawatir kalah nanti Pak, seperti yang sudah-sudah ada Agus Harimurti Yudhoyono yang telah gagal di Pilgub DKI?
Setelah pensiun nanti bagaimana, Pak?
Kalah menang ini kan sudah sebuah suatu resiko.
Ini sudah saya pikirkan dan saya maju dan saya bertanding.
Dalam pertandingan pasti ada kalah dan ada menang.
Siapa pun menginginkan menang.
Saya berusaha juga ingin menang.
Tapi insya Allah dengan penuh sportivitas.